Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi atau BPH Migas.
Memperkirakan adanya kelebihan kuota BBM jenis solar di 10 kota di Indonesia.
Over kuota diduga karena adanya ketidakpatuhan dalam penyaluran jenis BBM tertentu kepada konsumen.
Berdasarkan hasil verifikasi BPH Migas, realisasi volume solar sampai Juli 2019.
BPH Migas memproyeksikan hingga akhir tahun realisasi volume solar sebesar 15,31 hingga 15,94 juta kiloliter.
Sementara berdasarkan nota keuangan APBN 2019, volume BBM bersubsidi jenis solar hanya 14,5 juta kiloliter.
Dengan begitu ada over kuota 0,8 sampai 1,4 juta kiloliter hingga akhir tahun.
Daerah yang diduga mengalami overkuota itu di antaranya Riau, Sumatera Barat, Sulawesi Barat, dan Sulawesi Selatan.
Melihat kondisi tersebut, BPH Migas telah mengeluarkan
Surat edaran ke Pertamina untuk melakukan pengaturan pengendalian pembelian jenis BBM solar.

BPT tahun 2019 yang sudah ditetapkan melalui Undang-Undang APBN 11 14,5 juta untuk solar ya, ini akan potensi over 0,8 sampai 1,3 juta KM. Nah, oleh sebab itu ya, kami sudah sepakat melalui sidang komite BP3 Migas untuk melaksanakan.